Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan, sebentar.
Sebentar, sebentar, sebentar. Saya cek dulu, sebentar.
Mana cepetan, Mas, aduh.
Selingkuh? Kata siapa? Siapa yang bilang?
Kata Elsa, Pa, temen aku.
Katanya tuh Adi di Jakarta, Pak. Dia tuh jadi asisten.
Dia gak punya pacar, Pak.
Apa dia benar-benar kenal dengan Randy?
Kok Papa datang gak bilang-bilang sih?
Iya, sengaja mau ngasih kamu surprise.
Di sini aja lagi, Pak.
Penting soalnya. Kita ngomongin di kamar aja ya.
Sa, aku ngobrol dulu sama papa aku di kamar.
men daha maarat
Papa.
Di sini aja lagi, Pak. Kenapa?
Penting soalnya. Kita ngomongin di kamar aja ya.
Oke, Sa, aku ngobrol dulu sama papa aku di kamar.
Kenapa sih om itu mandang gue kayak gitu?
kok kayak serius
Papa punya berita baik buat kamu.
Papa mau ajak kamu pulang.
Pulang ke rumah.
Pulang ke rumah kita.
Kamu kangen gak sih, Jess, duduk di sungai?
Sambil lihat sunset.
Duduk di balkon, makan malam sambil lihat bintang.
Berenang di kolam renang.
Jess kangen banget sama papa tiap hari.
Kangen sama semua itu.
Di rumah kita bisa melakukan itu semua.
Benar kamu jadi mau?
Mau, aku mau pulang.
Makasih ya sayang ya.
Yaudah kalau gitu abis ini just packing-packing dulu ya.
Kita pulang ke rumah.
Pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan, pelan-pelan, sebentar. Sebentar, sebentar, sebentar. Saya cek dulu, sebentar.
Aduh, cepetan, Mas, aduh. Aduh. Sebentar ya. Mas. Sini. Kenapa, Pak? Ini kamar mandi tolong dibersihin lagi ya. Tapi Pak, ini baru.
10 menit yang lalu dibersihin. Dibersihin lagi aja. Saya nggak mau istri saya kenapa-napa. Saya nggak mau istri saya.
Kepleset. Bersih. Saya kasih ini deh. Saya kasih uang tambahan ya. Dibersihin ya. Yang bersih. Baik, Pak, baik, Pak. Tapi
Jangan lama-lama ya. Cepetan. Tunggu sebentar, Pak ya. Iya. Sebentar, sebentar, sebentar. Lagi dibersihin. Tunggu sebentar. Nggak lama, nggak lama. Banget sih, Mas.
Nanti aku di sini nih. Iya, tahan dulu sebentar aja. Nanti kalau kamu ke dalam terus ada Mas.
Ada lumut kepleset gimana? Mau megang batu nggak? Megang batu biar nggak keluar. Aduh, tadi udah mikir kayak gitu tapi.
Mau udah. Mas, cepetan. Iya, jangan teriak-teriak. Ya udah, Mas. Iya, sebentar, tahan sebentar. Mas, sudah belum, Mas? Mas?
Mas, udah? Oh ya udah, makasih ya. Ayo, udah. Hati-hati, hati-hati.
Diperhatiin malah marah marah.
Ya, Pak. Kamu tolong cariin teh panas buat istri saya. Baik, Pak.
Oke dok, jadi gini, saya punya rencana untuk ajak Jesse pulang. Itu masih memungkinkan kan?
Supaya, maksudnya supaya saya bisa lebih mudah mengawasi dia kalau di rumah. Nanti perawatan.
Kalau bisa berjalan langsung.
Saya sewa suster yang terbaik buat dia. Kalau itu masih memungkinkan gimana, Dok? Oke, kalau begitu. Terus.
Bagaimana dengan saran saya soal Adi, Pak? Apa sudah dipertimbangkan, Pak? Ya, itu masih dalam proses.
Dok. Lagi dicari orangnya. Terus terang saya udah lost kontak terakhir kali berhubungan sama dia tuh.
Tahun yang lalu, jadi nggak tahu deh kapan tuh pasiennya. Baik, Pak. Kalau Bapak rasa Jessica lebih baik dirawat.
Di rumah, saya dukung saja kok, Pak. Oke. Makasih ya, Dok, ya. Iya, sama-sama, Pak.
Kamu mau ke mana, Jess? Aku mau.
oke hasilnya iya sama sama pak
Aku. Hah? Pulang? Ih, seru. Ih.
Neneng ikut dong.
Ayo Neng, nanti kita berenang ya di rumah aku.
Neneng jadi kangen deh sama kolam renang Neneng di Mesir. Soalnya kolam renang Neneng itu dicampur.
Garam dari laut mati. Jadi bisa bikin kulit kita halus gitu. Terus kalau kamu pulang nanti Adi susah.
Dong nyari kamu.
Enggak kok. Enggak susah.

Waktu itu kan Adi nyuruh kamu tetap di sini kan?
Waktu kamu salah tanggal akad.

Ya kan?
sekarang gini deh kalau adi detang kesini
sekarang gini deh kalau adi datang kesini terus kamu nggak ada di sini dia pasti keciawa
Terus kamu nggak ada di sini, dia pasti kecewa.

banget nanti dia bisa cari cewek lain
Lain, terus dia naksir sama cewek lain di sini.
Karena dia ngerasa kalau kamu udah ninggalin dia, emang kamu udah siap patah hati.
Kok malah kabur sih?
Ih, Elsa mah kumat lagi kan mulutnya.
Ya, tapi kan bener, Neng.
Iya juga sih.
Kok lama sih Andin?
Nin, nggak apa-apa kan di dalam?
Ya kamu juga ngapain ngetok-ngetok?